Pemirsa, Kamar Dagang dan Industri Indonesia atau Kadin menginisiasi sebuah program bertajuk
Inklusif closed loop untuk mendorong perkembangan UMKM di Indonesia.
Dan program ini diharapkan bisa membuka ekosistem kemitraan.
Yaitu kerjasama yang inklusif antara pemerintah, swasta, dan juga UMKM.
Lantas apakah inklusif closed loop sebenarnya dan bagaimana dampaknya untuk UMKM?
Saya akan mengajak Anda untuk berbincang dengan Mas Aldi Haryo Pratomo.
Selaku Wakil Ketua Umum Kadin Bidang Kewirausahaan.
Mas Aldi, terima kasih meluangkan waktu bersama kami kali ini.
Saya mau berangkat dari sini, Mas.
Seperti yang kita ketahui bahwa Indonesia menjadi produsen kelapa sawit nomor 1 di dunia. Betul.
Salah satu kunci kesuksesannya adalah dengan menerapkan inclusive closed loop gitu ya Pak.
Bisa dijelaskan apa sih sebenarnya inclusive closed loop?
Dan bagaimana ini bisa menjadi kekuatan.
Atau kunci kesuksesan untuk UMKM di Indonesia?
Jadi program inclusive closed loop itu artinya sebuah perusahaan memiliki program pembinaan yang dari hulu ke hilir.
Misalnya gitu tadi dengan kelapa sawit kan atau dengan jagung.
Itu dari awal inputnya atau bibitnya itu diberitahu yang mana yang bagus.
Setelah itu teknik bertaninya atau teknik bertanamnya juga dibuat supaya lebih baik.
Sehingga outputnya lebih besar.
Misalnya kalau di eFishery perikanan itu diberikan robot untuk memberikan auto feeding.
Sehingga pakannya itu tepat pemberiannya.
Terus yang berikutnya saat dia sudah mau menjual.
Itu juga diberikan kesempatan untuk menjual ke perusahaan tersebut.
Atau dikonekkan dengan para pembeli di modern trade.
Misalnya kalau jagung langsung dikonekkan ke pabrik.
Kalau eFishery dikonekkan ke supermarket misalnya.
Dan yang terakhir, kan pasti semua ini butuh pendanaan ya.
Dari mulai bibit, mesin, sampai juga pas transportasi ke off taking.
itu ada mitra pembiayaannya

Misalnya dalam hal ini kita bekerja sama dengan bank seperti

Untuk memastikan bahwa ekosistem ini pembiayaannya tuh end to end.
Dan perusahaan induknya yang menjadi pemilik program ini.
Juga memperhatikan binaan UMKM ini secara hulu ke hilir.
Oke, bahwa sebenarnya Inclusive Closed Loop ini bukan program yang baru saja digagas ya, Mas.
Tapi apakah ini memang sejalan dengan upaya yang selalu digaungkan oleh Presiden untuk economic empowerment?
Ya, jadi kami melihat sebenarnya banyak sekali perusahaan yang menerapkan inclusive closure.
Atau sebagian dari inclusive classroom ini.
Cuman yang kita lihat di lapangan adalah kalau saya adalah seorang UMKM.
Saya seorang petani di Jawa Tengah, saya seorang pembudidaya di Lampung.
Bagaimana bisa menemukan program ini?
Jadi kami ingin menggabungkan program-program yang sudah ada menjadi sebuah gerakan.
Yang lalu nanti dimasukkan ke dalam sebuah wadah online namanya Wiki Wirausaha.
Sehingga UMKM ini kalau mau mencari program mana yang benar-benar end to end untuk saya.
Itu ada di satu tempat.
Tapi sejauh ini, coba kita kilas ke belakang.
Satu tahun ke belakang, hasilnya seperti apa, Mas, dari program ini?
Jadi tadi misalnya ya di dalam hari ini ada datang Pisagro.
Pisagro itu asosiasi dari partner dari Kadin yang membina petani.
Itu hasilnya bisa hampir ratusan ribu petani yang sudah dibina.
Dari mulai sawit hingga padi hingga tebu dan segala macam.
Dan itu jelas. Dari startup misalnya, eFishery dan Crowde masing-masing ada 30.000 petani dan 30.000 pembudidaya.
Nah, sekarang tantangan kita adalah bagaimana.
Agar lebih banyak lagi perusahaan yang bisa ikut.
Saat ini ada sekitar 50 perusahaan yang sudah tergabung dalam gerakan ini.
Bagaimana dari 50 ini menjadi 1.000 perusahaan.
Kalau 1.000 perusahaan masing-masing punya 1.000 aja, itu bisa jadi 1 juta binaan.
Harapan kami ini menjadi sebuah katalis dari gerakan yang kita bergotong royong.
Oke, tapi untuk bidang-bidang yang akan di-emphasize itu, apakah hanya terbatas pada pertanian, peternakan, perikanan, hortikultura?

Justru pertanian itu kebetulan yang kan sawit sudah jadi contoh ya.
Tapi kita juga ingin ini kembangkan di bidang lain.
Saya ambil contoh ya, misalnya tadi di bidang tekstil.
Gitu. Tadi ada rekan kita Pan Brothers, dia mengembangkan sebuah materi yang dari recyclables.
Sehingga akhirnya nanti kalau diberikan bahannya kepada para UMKM yang diajarkan membuat jas yang keren.
Itu harganya bisa naik, yang tadinya mungkin cuma dapat 300 ribu, bisa dapat 1,5 juta.
Jadi lumayan jauh perbedaannya.
Dan dengan begitu itu tekstil juga bisa naik.
Kalau kita ambil contoh lagi tadi dari sisi retail, itu ada SRC.
Dia membantu supaya sebagai sebuah jaringan retailer punya 180 ribu retailer.
Dia memberikan pelatihan bagi para warung untuk bisa lebih rapih dan dikasih digitalisasi.
Sehingga penjualannya lebih rapi dan lebih naik.
Tapi ketika kita berbicara tentang UMKM gitu ya Mas ya.
Kendala yang paling sering sekali dihadapi itu adalah persoalan pengembangan dan juga infrastruktur.
Kemudian seperti sertifikasi misalkan, bagaimana bisa meningkatkan kapasitas SDM-nya.
Kualitas produknya. Seperti apa pendampingan yang bisa diberikan?
Jadi UMKM itu kendalanya yang pertama tadi benar.
Adalah bagaimana dia punya infrastruktur akses kepada input, kepada pelatihan.
Maupun kepada output atau penjualan.
Caranya bagaimana adalah kita harus ada perusahaan yang memang memiliki kepentingan.
Di sini untuk membantu dari end to end.
Kayak saya ambil contoh misalnya Astra melalui YDBA.
Dia juga dari supply chain-nya dia sendiri.
Dia sudah mengambil banyak bahan dari UMKM sekitarnya.
Jadi intinya sih gini.
Gimana supaya ini bukan hanya program CSR yang donasi terus selesai gitu.
Bagaimana agar perusahaan-perusahaan yang besar ini.
Seperti kita Pak Jokowi ini benar-benar memasukkan perusahaan-perusahaan UMKM sekitar.
Dalam supply chain mereka.
Sehingga hasilnya berkesinambungan.
Kalau gitu nanti detailnya bagaimana mereka bisa mikirin.
Yang penting mereka sudah jelas gitu tujuannya apa.
Agar UMKM ini naik kelas dan masuk ke dalam supply chain mereka.
Ya, artinya memang harus ada kejelasan dari awal.
Apa yang harus diproduksi dan apa yang dibutuhkan di pasar ya, Mas ya?
Betul, jadi bukan hanya pendampingan. Supaya tidak ada gap begitu ya.
Betul, jadi kalau pendampingan aja kan selesai gitu ya.
Kalau ini kita pengennya dari awal sampai akhirnya jual.
Itu dipegang satu perusahaan yang punya tanggung jawab.
Jadi ownership-nya besar.
Dan nanti perusahaan-perusahaan yang dibina ini juga akan merasa.
Oh, saya ada induknya.
Jadi bagaimana agar yang besar membantu yang kecil?
Yang kecil jadi besar, membantu yang kecil.
Jadi ya lama-lama getok tular gitu kalau di bahasa Indonesianya, bahasa Jawanya.
Tapi satu hal yang juga kita tidak bisa tutup mata di sini.
Untuk berbicara mengenai UMKM ini adalah peran perempuan, Mas.
Lantas bagaimana program ini bisa melakukan women empowerment gitu?
Untuk UMKM di Indonesia, termasuk untuk perempuan.
Ya, yang saya lihat sebenarnya secara alami ya memang banyak sekali UMKM kita yang memang dipimpin oleh perempuan.
Tadi misalnya di bagiannya Astra ada Ibu Ivon.
Yang dia memang pembina dari para nelayan.
Yang tadinya nelayan itu merusak hutan bakau dengan memancing saja.
Sekarang dia menanam hutan bakau dan membuat ekosistemnya lebih hidup.
Nah, ini seorang perempuan yang menjadi pemimpin dari kelompok petani tadi.
Saya lihat kalau memang kita membuat program ini.
Karena memang mayoritas UMKM kita adalah wanita, otomatis akan naik gitu ke sana.
Ya Mas, semoga memang program ini berhasil untuk direplikasi.
Dan bisa didapatkan secara terbuka dan juga luas untuk seluruh UMKM di seluruh Indonesia pastinya ya, Mas.
Betul, kuncinya itu replikasi.
Jadi kami ingin yang sekarang ini sebenarnya contoh aja.
Sebenarnya banyak sekali perusahaan nggak hanya di pusat ya, perusahaan daerah.
Misalnya ada Marifood, ada Tongci, Sido Muncul kemarin sudah ikut juga di Jawa Tengah.
Bagaimana agar perusahaan daerah juga ikutan.
Karena sebenarnya program sudah ada, kami hanya menyediakan sebuah wadah untuk ini gerakan bersatu.
Baik, Mas Aldi Haryo Pratomo, Wakil Ketua Umum Kadin Bidang Kewirausahaan.
Terima kasih banyak atas waktunya, semoga informasi ini bermanfaat.
Sukses ya Mas untuk programnya.
Amin, terima kasih banyak ya, Mbak.
Terima kasih banyak.
Dan pemirsa, inclusive closed loop ini diharapkan tidak hanya untuk dapat meningkatkan produktivitas.
Tapi juga daya saing dan juga kesejahteraan bagi para pelakunya.
Demikian Insiders kali ini, saya Diana Dwika undur diri.
Terima kasih, sampai jumpa.